Nah, omong.
Saya nggak bisa. Oh.
Aduh, saya nggak ngerti nih.
Nana ngomong apa sebenarnya?
Aduh, nenek harus ngerti.
Sani udah gak tahan lagi.
Kalau Sani jadi bunga.
Nana mau jadi apanya?
Kamu tahu nggak betapa besar sayangku, cintaku kepadamu.
Kamu nggak tahu, kamu kelewatan.
Yang pasti nak sebesar dan lebih besar lagi.
Bang Sani nggak pernah bohong.
Kan Bang Sani pernah bilang.
Kalau di hati Bang Sani ada tulisan.
Bener kagak tuh?
Sani, Sani bangun.
Ngapa?
Siapa sih pria itu?
Nggak tahu tuh.
Paling-paling juga dia pacaran Ana.
Kok mau ya sama orang bisu?
Ya paling juga cowok itu mau manfaatin tubuhnya doang.
Dia udah puas, dibuang, ditinggal dia.
Saya mau tanya, Sani di mana?
Dia sedang jalan-jalan sama Nana.
Jalan-jalan ke mana, Bu?
Ibu nggak tahu tuh ya.
Tapi gak apa-apalah.
Ibu senang kalau Nana tuh punya teman baru.
Ya. Iya. Misi ya. Mari, silakan, silakan. Aduh.
Terus gimana, Sat?
Sani biarkan saja, Wan.
Justru yang saya pikirkan adalah makhluk aneh yang menyerang kita kemarin.
Jangan.
Itu membuat dia kaget nantinya.
Jangan sampai kita mengkhawatirkan dia.
Ya udah, sebaiknya kita tanya langsung warga sekitar sini.
ya itu mungkin lebih baik
Ada mayat. Ada apa lu? Ada mayat, Bang.
Bang.
Atet tuh. Atet.
Sekarang ada di mana?
Tuh, tuh, si Atet kan. Atet.
Maaf, Pak. Maaf, Bu. Maaf. Ya Allah.
Bukannya orang ini yang kita tolong kemarin?
Bagaimana bisa ini terjadi, Pak?
Ini bukan pertama kalinya, Bang.
Ada orang mati misterius seperti ini.
Gue ngerasa ada yang gak beres dengan kampung ini.
Itu yang Hasan pikirkan, Wan.
Tapi kita harus tetap cari tahu, San.
Kalau kita diam di sini,
Gak akan kelar-kelar.
Tapi kita tidak boleh gegabah.
Sani mau minta tolong, boleh nggak nih, San?
Biar bisa bicara dengan jelas.
Nana itu sakit sejak awal.
Jadi sudah bawaan.
Tidak mungkin untuk disembuhkan begitu saja.
Eh, Bogel, ada apaan sih lu?
Lu ngapain bisik-bisik, ah?
Takut lu ikut campur, ha?
Iya, Bulbul, bentaran.
San, ayo dong. San.
Lu pingin nikah?
Eh, jangan mentang-mentang perempuan bisul mau nikahin ya.
Lu mau mainin dia apa?
Mama juga belum tentu, tau gak?
Sani udah nanya sama dia.
Bogel, kalau lu bener-bener sayang sama dia,
Lo harus terima apa adanya dong.
Orang mama mama itu bisu, bukannya iya.
Jadi intinya lu berdua mau nolongin nggak?
Kalau emang enggak ya udah diam aja deh.
Tapi ingat, ingat, ingat satu hal ya.
Jangan sekali-kalinya.
Melarang Sani nikahin dia, oke?
Tahu nggak? Tadi malam Sani mimpi kalau kita akan nikah.
Di pelaminan yang besar banget, yang mewah.
Sri pengen ini jadi kenyataan, nak.
Tại sao lại bây giờ?
Sani udah gak tahan.
Nenek kamu tuh kenapa sih?
Kita harus pergi.
Daerah ini nggak aman.
Kita harus hidup berdua.
Sani mau nikah sama.
Sani jatuh cinta sama Nana.
Eh, ngapain lu pada ikut campur?
Ada apa dengan kamu?
Lu kan pada berdua kagak percaya sama gua.
Makanya jangan main-main sama Sunny Boy, oke?
Lu udah keterlaluan, tau gak?
Udah balikin cepet. Balikin.
Pasti ada kekuatan gaib yang masuk dalam tubuhnya.
Pengasihanku ada mengacungkan.